Dari sederet miliarder termuda yang dirilis oleh Forbes.
Satu nama yang mengejutkan datang dari artis yang juga merupakan pengusaha kosmetik, yaitu Kylie Jenner.
Nah, kekayaan klan dari Kardashian ini berasal dari bisnis kosmetik berlabel Kylie Cosmetics.
Yang ditaksir mencapai 900 juta dolar Amerika.
Nah, bisnis kosmetik memang perlahan memang apa saya bilang jadi side job atau jadi sampingan ya.
Tidak sedikit dari artis-artis Hollywood ini untuk menambah pundi-pundinya dan juga ketenaran mereka pastinya.
Nah, siapa saja dan memang berapa banyak sih pundi kekayaan yang mereka hasilkan atau mereka kantongi?
Dari produk atau dari bisnis kosmetik.
Saya ajak Anda untuk melihat berapa 2 sampai dengan 3 ini data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia dari berbagai sumber.
Jadi saya akan hadirkan perempuan-perempuan cantik.
Jadi cantik, pintar cari uang, punya nama besar juga, terkenal, pokoknya pas banget ya.
Cantik-cantik atau perempuan-perempuan ini tuh bisa membuat pria mabuk.
Tapi nggak cuma pria aja, perempuan-perempuan juga bisa mabuk kepayang.
Anda mungkin salah satunya karena alias kantong jebol ya untuk menyerbu atau memburu kosmetik-kosmetik hits mereka.
Saya bilang bukan hits tapi hates karena emang hates banget.
Seperti apa hitsnya? Saya ajak Anda yang pertama, ini dia The World's Youngest Self-Made Billionaire.
Yang pertama adalah Kylie Jenner, salah satu klan dari Kardashian Jenner yang baru saja dinobatkan oleh Forbes sebagai
Pengusaha termuda, usianya masih sangat muda.
Anda bisa tebak berapa usia dari Kylie Jenner? Ini 21 tahun.
Oke, 21 tahun, tapi awalnya memang dikenal sebagai seorang artis atau sebagai model.
Pelan-pelan Kylie ini juga menambah pundi-pundinya dan juga ketenaran karena jualan bisnis kosmetik atau produk kecantikannya adalah Kylie Cosmetics.
Jadi kalau perempuan ngelihat dua barang ini, Kylie Kit ini kita bilang.
Ada lipsticknya, kemudian juga ada lip pencilnya.
Pasti tahu banget ya.
Dirilis kira-kira di tahun 2015, tepatnya 30 November 2015.
Hatesnya, saya bilang tadi hates gitu, nggak murah, mahal harganya.
Waktu itu harganya hampir 30 29 dolar Amerika atau mungkin sekitar 410 ribu rupiah lah.
Jadi kalau misalnya Indonesia nggak masuk Indonesia sayangnya waktu itu produknya. Jadi orang-orang perempuan-perempuan Indonesia saya.
Saya salah satunya harus PO, harus pre-order dulu.
Harganya nyampe Indonesia nggak 410, bahkan bisa dua kali lipat pada waktu itu.
Oke, nah Kylie Jenner dengan Kylie Kitnya tidak membutuhkan waktu banyak untuk menjual.
Karena baru hitungan, bukan hitungan jam, tapi hitungan menit, Kylie Kit dijual di online dan juga beberapa pop shops di Amerika, semuanya ludes alias sold out.
Dan pendapatan Kylie nggak heran.
Dibilang perempuan termuda dan juga terkaya karena hanya dalam waktu 1,5 tahun alias 18 bulan.
Kylie sudah mengantongi pendapatan hampir 6 triliun rupiah, yaitu 420 juta US dollar dari jualan bisnis kosmetiknya.
Nah, tidak hanya itu, keuntungannya saya pikir juga kenapa Kylie Kit ini digandrungi oleh perempuan, oleh cewek-cewek muda.
Karena memang Kylie ini di social medianya.
Di Instagram dan juga Twitter ini followersnya banyak banget.
Jadi salah satu strategi marketingnya adalah yaitu jualan, dia pakai melalui Instagram.
Jadi orang-orang pada ngeliat, pada penasaran, oh, oke, ternyata itu jadi itu daya tariknya.
Di Instagram jumlah followersnya 128 juta, kemudian di Twitter 7 juta followers ya.
Jadi nggak heran mungkin angka-angka yang dihasilkan ini ya salah satunya dari sini juga.
Dan di tahun 2018 ini Forbes pernah merilis bahwa penghasilan Kylie.
Dari bisnis make up-nya ini 12,7 triliun rupiah atau 900 juta US dollar.
Itu baru dari bisnis makeup ya, karena Kylie ini banyak sekali bisnis lainnya alias pekerjaan lainnya.
Yaitu ada clothing partner juga dengan Kendall Jenner, dengan saudaranya.
Kemudian juga ada partnership dengan beberapa brand seperti Adidas, Topshop, dan juga masih banyak lagi.
Kemudian juga dia membintangi reality show bersama saudara-saudaranya dan juga ibunya.
Jadi inilah dari mana pundi-pundi Kylie sehingga dinobatkan menjadi wanita terkaya, termuda terkaya dari situ ya.
Kemudian ternyata klan dari Kardashian yang lainnya adalah Kim Kardashian, saudara dari Kylie Jenner.
Juga tertarik dengan hal yang sama, dengan bisnis yang sama, yaitu bisnis kecantikan.
Kalau tadi kan Kylie Cosmetics.
Nah, kalau Kim Kardashian adalah namanya KKW. Jangan salah ya, bukan KW karena ini bukan KW.
Harganya bukan.
Harga bukan harga KW tapi harganya mahal banget.
Harganya $48.
Jadi produk andalannya adalah kalau perempuan pasti tahu.
Ada kontur, kemudian juga ada highlighter.
Kitnya seperti ini.
Nah, memang tidak menghasilkan, penghasilannya tidak sebesar Kylie Jenner tadi.
Di hari pertama penjualan produk dari KKW atau KKW ini,
Kim Kardashian West ya panjangnya.
Ini hari pertama sudah menjual 300 ribu produk.
Hampir pendapatannya ditaksir 201,6 miliar rupiah.
Atau kalau di US dollar adalah 14,4 juta US dollar.
Itu dari Kim Kardashian.
Nah, berikutnya kita ada Rihanna.
Ini dia ya, Rihanna penyanyi yang juga meluncurkan produk kosmetik atau produk kecantikannya melalui Fenty Beauty.
Macam-macam Fenty Beauty itu, dan ini sudah dijual di 20 negara.
Salah satunya ada Bahrain, kemudian Malaysia dan juga Singapura.
Nah, Riana sendiri terlibat dalam proses packaging, kemudian marketing, formulasi produk.
Jadi nggak cuma nyantel nama besarnya aja.
Bahkan di YouTube, makeup tutorials dari Fenty Beauty ini sudah dilihat oleh 130 juta views orang.
Kurang dari sebulan.
Dalam waktu 40 hari penjualan, Fenty Beauty ini menghasilkan 1,4 triliun rupiah atau 100 juta US dollar.
Makanya nggak heran kalau Time di tahun 2017 pernah memasukkan Rihanna.
The 25 Best Inventions of 2017.
Oke, jadi sekarang ini Fenty Beauty katanya kesuksesannya, penghasilannya pun sudah mendahului.
Jadi sudah di top one ya, di peringkat teratas.
Ngalahin tadi Kylie Jenner-nya dengan Kylie Cosmetics.
Itu tadi kita lihat artis-artis atau selebritas Hollywood yang juga punya pekerjaan sampingan sebagai pengusaha bisnis kecantikan atau bisnis makeup.